Perbatasan darat Indonesia dengan Malaysia di Kalimantan kini sudah jauh berubah.
Saat ini sudah dibangun 3 bangunan pos lintas batas negara atau PLBN yang megah dan lengkap dengan fasilitas penunjang.
Salah satunya adalah PLBN Aruk.
Inilah wajah baru Pos Lintas Batas Negara atau PLBN Aruk di Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat.
Bangunan megah berarsitektur khas suku Dayak ini menjadi pintu gerbang masuk perbatasan Indonesia-Malaysia di Kalimantan Barat.
Dilengkapi fasilitas gedung untuk pengawasan dan aparat yang berjaga pun semakin nyaman melaksanakan tugas pengawasan.
Setidaknya ada beberapa pos pengawasan dilengkapi kamera pengawas serta anjing pelacak.
Pengawasan terpadu dilakukan secara sinergi antara TNI, Polri, Bea Cukai, Imigrasi, dan Karantina Pertanian.
Aruk terletak di Kecamatan Sajingan Besar, berbatasan langsung dengan Sarawak, Malaysia.
Sejak diresmikan Presiden Jokowi pada 17 Maret 2017.
PLBN Aruk menjadi kebanggaan masyarakat di perbatasan yang selama ini merasa dipinggirkan karena jauh dari kegiatan pembangunan.
Bahkan sepanjang perjalanan dari Pontianak selama lebih dari 8 jam, jalan negara yang dilewati sangat baik.
pembangunan di aruk terletak di kecamatan sanjingan besar perbatasan langsung dengan sarawak malaysia

Berdiri menghadap pintu gerbang masuk perbatasan Indonesia-Malaysia. Volume perlintasan orang dari Indonesia ke Malaysia itu rata-rata kurang lebih 150 sampai 250 per hari. Sedangkan untuk kedatangannya hampir sama kisarannya rata-rata 200 sampai 250.
Juga. Untuk kendala tidak ada, alhamdulillah tidak ada kendala di sini untuk perlintasan orang, karena memang rata-rata warga kita udah tahu sadar.
Hukum bahwa untuk masuk ke negara Malaysia itu harus memiliki dokumen. Pos lintas batas negara Aruk sejak Agustus.
2017 diambil alih pengelolaannya oleh pemerintah pusat melalui Badan Nasional Pengelolaan Perbatasan Negara. Sejak bulan Agustus tahun 2017 diambil alih oleh pemerintah pusat. Sejak diambil alih oleh pemerintah pusat pengelolaannya, ada sejumlah perbedaan tentunya dalam pelayanan.
SOP-nya sudah dibakukan, tidak seperti sebelumnya.
Secara keseluruhan sesungguhnya pelayanan lebih baik dengan fasilitas yang lebih baik juga dibandingkan dengan sebelumnya.
Tetapi tentu.
Karena ini kita masih mengalami beberapa masalah kelembagaan, masalah-masalah yang ini akan kita perbaiki, akan kita benahi.
Kawasan perbatasan negara tidak hanya tentang kedaulatan negara, namun juga terkait rasa nasionalisme, bangga terhadap bangsanya.
Adi Saputro, Aru.